Fitri Ramdhani, siswi kelas 9 SMP 1 Moro, Kabupaten Karimun, Kepulauan Riau ini.
Terus merintih menahan sakit akibat jarum pentul yang bersarang di tubuhnya pada Kamis siang.
Fitri menuturkan sebelum kejadian ia memang tengah mengatuk jarum pentul di bibirnya.
Dan terlupa karena asik bermain bersama teman sebayanya.
Jarum itu lantas tak sengaja tertelan saat ia sedang meminum air.
Itu kalau kita duduk terlalu belah kanan itu sakit cucuk gitu.
Kalau dia merayap tuh, wah, itu baru sakit.
Lantaran terus merasakan kesakitan, Fitri lalu dilarikan ke rumah sakit dan menjalani ronsen.
Hasilnya, ada dua jarum pentul bersarang di perutnya.
Namun karena keterbatasan biaya untuk operasi, saat ini Fitri hanya dirawat di rumah saja.
Sambil menunggu BPJS Kesehatannya siap.
Menurut dokter, untuk menunggu BPJS di 1 Desember itu masih aman.
Yang jelasnya informasinya seperti itu.
Nah, kalau misalnya ada kondisi yang memburuk, tiba-tiba memburuk.
Kami dari RSUD Muhammad Sani tidak akan pernah menolak.
Silahkan untuk datang ke rumah sakit, ke UGD.
Pihak keluarga berharap anaknya bisa segera dioperasi.
Mengangkat dua jarum pentul dari perutnya agar Fitri tak lagi kesakitan.